Itu seperti Kiaman Amin.
Ternyata benar, dia memang bukan orang sembarangan. Sebaiknya Nyai menyerah. Kita
Akhiri saja pertarungan ini. Saya berharap Nyai.
yang tidak berhenti nyaya mau berhenti menghasilkan rakyat yang tidak berhenti
Baiklah, pendekar. Aku menyerah. Aku akan menuruti permintaanmu. Alhamdulillah.
Kekuatanku mulai melemah.
Aku harus mencari pertolongan.
Syekh, saya tidak apa-apa.
Tenang, tenang anak muda.
Lukaku tidak parah.
Sekarang kita lanjutkan ke Braja Geni.
Kau berhasil, Rangga Buana.
Iroh make jeung mere ilmu.
Kieu kuari kieu sagala.
Udah jauh, udah mau maghrib ini teh.
Udah mau malam.
Atoh ninggalkeun Nyi Iroh.
Kamu juga sama kan?
Ngapain atuh nengok-nengok ke belakang segala atuh?
Nyi Iroh kenapa nggak nyusul ya?
Biarin atuh kan.
Padahal mah nyusul atuh Nyi Iroh teh.
Kita cobain aja ilmu yang dari Nyi Iroh tadi.
Ilmu kita yang udah disempurnakan sama Nyi Iroh.
Ilmu yang tadi diajarin Nyi Iroh.
Kela ari Atul mesti kumaha nyengir.
Tesan atuh kamu mah sering nyangkut.
Gatal sama tuh.
Hidup kemar tuh gini.
Seorang gatel pasti kamu juga gatel.
Kekuatan pukulan ini sangat besar sekali.
Kau berhasil, cucuku Rangga Buana.
Kalian jangan senang terlebih dahulu.
Karena sudah bisa menguasai jurus Brajamusti.
Kalian masih belum bisa untuk melawan Siliwangi.
Sudah menguasai jurus pamungkas Brajamusti.
Kita baru bisa bersenang.
Ketika kita menciptakan jurus penangkalnya.
Kamu harus membalik semua gerak jurus Brajamusti itu sendiri.
Lakukan untuk membalik semua jurus itu.
Kau berhasil, cucuku Rangga Buana.
Kebetulan ada api, amin.
Bener Ki Aman.
Kita menghangatkan badan dulu ya.
Tuh pan di luhur teh banyak.
Kalian telah mengganggu upacara saya.
Sekarang kalian akan saya jadikan tumbal.
Cepet, aman.
Itu seperti Kiaman Amin.
Cepet, Aman, kita masih dikejar, Aman.
Aduh, aduh, aduh, ampun.
Ampun pendekar cungkring.
Iya benar. Tadi itu saya salah mendarat.
Aduh.
Aduh, ampun.
Aduh, bahaya ini.
Aduh, aduh, aduh, aduh. Ampun.
Ketemu lagi sama Raden.
Allah masih menjaga kita semua, Paman.
Meskipun ilmu paman udah nggak ada.
Mangan celing pisan. Aduh.
Tenagaku juga masih belum pulih seutuhnya, Paman.
Neng Anggini ke mana, Raden?
Nggak bersama dengan Raden.
Aku juga belum tahu tentang nasibnya, Paman.
Aku ingin mencarinya.
Tetapi kondisi sekarang ini sedang berbahaya, Paman.
Berbahaya, Paman. Tidak apa-apa, Paman. Aku ingin sekali bertemu dengan ibundaku, Paman. Asalkan kita
Berhati-hati, insya Allah kita tidak bertemu dengan Surawisesa. Sini.
Pendekar cungkring aman.